Empat kapal perintis yang bersandar di Pelabuhan Manokwari harus menunda keberangkatan tanpa kepastian.
Akibat kemunculan siklon tropis Surujia yang terpantau berada di Samudra Pasifik Utara, Papua.
Sekitar 1.080 km sebelah utara Kabupaten Biak, Provinsi Papua.
Sejumlah calon penumpang harus tertahan di atas kapal tanpa kepastian kapan kapal akan berlayar.
Mereka mengaku sudah membeli tiket dan menyimpan barang bawaan ke atas kapal.
Namun cuaca buruk membuat kapal dengan tujuan Biak, Serui, dan Jayapura batal berangkat.
Para penumpang tidak mendapatkan informasi apa pun terkait kondisi cuaca.
Mereka terlanjur membeli tiket dan membawa barang sejak Selasa hingga Jumat ini.
Dan belum mendapatkan kepastian kapan kapal akan berlayar.